BMKG memastikan tsunami di Selat Sunda disebabkan oleh erupsi anak Gunung Krakatau.
Meski begitu, sejak kemarin hingga kini alat pendeteksi tsunami tidak mendeteksi adanya anomali atau adanya gelombang tsunami susulan.
Dari sisi meteorologi, BMKG mengeluarkan peringatan dini akan terjadinya gelombang tinggi di perairan Indonesia.
Gelombang setinggi 1,25 hingga 2,5 meter berpotensi terjadi di perairan selatan Indonesia, mulai dari perairan Sabang hingga selatan Selat Sunda.
Gelombang tinggi kemudian berlanjut di selatan Pulau Jawa hingga Laut Arafura, Laut Sulawesi hingga ke utara.
Peringatan dini ini berlaku sejak tanggal 24 hingga 27 Desember.
Gelombang setinggi 2,5 meter dinilai masih aman untuk dilalui kapal feri penumpang ukuran besar.
Sementara untuk kapal nelayan dihimbau.
Tidak melakukan pelayaran terlebih dahulu.
Dikhususkan untuk keperluan pelayaran, gitu ya. Bukan terlepas dari peristiwa tsunami yang kemarin.
Dan terutama kalau dikaitkan dengan itu ada di Selat Sunda bagian selatan.
Jadi para nelayan, memang bulan-bulan ini kan musimnya angin baratan.
Jadi kondisi laut sering banget terjadi gelombang tinggi.